Para siswa SD Keranggan 1 Kota Mojokerto, Jawa Timur terpaksa pindah belajar ke STIT Raden Wijaya. Gedung sekolah mereka disegel karena menjadi objek sengketa hukum.
Para orang tua dan wali murid SD Kranggan 1 Kecamatan Kranggan, Kota Mojokerto terharu melihat anak-anak mereka memasuki ruang kelas STIT Raden Wijaya.
Siswa kelas 1 sampai kelas 6 terpaksa meninggalkan gedung sekolah mereka dan pindah belajar di tempat ini.
Salah satu orang tua murid mengkhawatirkan kondisi anaknya yang duduk di kelas 6 dan sebentar lagi mengikuti ujian berbasis komputer.
Kenapa kok nangis, Bu? Mana, Bu? Saya.
Takutkan itu karena cucu saya itu anak kelas 6.
Para siswa SD Keranggan 1 terpaksa dipindah ke STIT Raden Wijaya.
Karena sekolah menjadi objek sengketa antara ahli.
Pemilik tanah dan pemerintah Kota Mojokerto. Ahli waris menganggap proses tukar guling dengan Pemkot masih bermasalah.
Pemerintah Kota Mojokerto mengatakan akan segera memanggil pihak-pihak yang berperkara.
Yaitu pengusaha Rudianto yang merupakan ahli waris pemilik tanah.
Sareh Sujono, dan Dinas Pendidikan Kota Mojokerto.
Langkahnya sudah yang jelas akan kita panggil.
Tanggal 6 itu sepakat kita akan mengundang yang berpihak.
Berpihak itu siapa?
Pak Rudi sama Bu ahli waris, itu aja.
Dan ranah ini sudah masuk di kepolisian.
Selama ini proses hukum sudah berjalan.
Pihak Pemkot akan menentukan langkah mereka sambil menunggu pihak hukum selanjutnya.
Sekolah Dasar Keranggan 1 Mojokerto, Jawa Timur disegel.
Seseorang yang mengaku ahli waris pemilik tanah.
Sejak Senin dini hari lalu.
Penyegelan itu dilakukan saat hari pertama masuk sekolah.
Setelah libur panjang.
Dengan memasang spanduk bertuliskan sekolah disegel.
Ahli waris Sareh Sujono menyegel pintu depan Sekolah Keranggan 1.
Kecamatan Keranggan, Kota Mojokerto.
Selain pintu depan yang disegel,
Pintu belakang dan rumah penjaga sekolah ikut disegel dengan dipasang gembok.
Aksi penyegelan dilakukan ahli waris Sare Sujono pada Senin dini hari.
Akibat aksi penyegelan ini,
Sejumlah siswa yang akan masuk sekolah terpaksa kembali pulang.
Padahal Selasa kemarin adalah hari pertama masuk sekolah setelah libur panjang.